Tidak selamanya barang buatan dalam negeri memiliki kualitas yang rendah.
Senapan SS2 buatan Pindad misalnya.
Senapan ini bisa menjadi jawara di berbagai pertandingan.
Lalu seperti apakah rasanya menembak senapan SS2?
Koresponden Iwan Hermawan akan berbagi pengalamannya untuk Anda.
PT Pindad sudah dikenal sebagai produsen persenjataan.
Pabrik yang terletak di kota Bandung, Jawa Barat ini memproduksi berbagai jenis senapan.
kendaraan tempur, hingga amunisi.
Bukan produk murahan, kualitas senjata buatan PT Pindad sudah teruji dalam berbagai turnamen.
Senapan para juara itulah julukan yang disematkan kepada produk PT Pindad, yaitu SS2.
Dan dalam media gathering kali ini kami para wartawan diperkenankan untuk mencoba senjata.
Yang sudah menjuarai berbagai macam turnamen di Asia Tenggara dan Australia ini.
Kunaon ya, kunaon kunaon di.
Ya, ini adalah senapan SS2, merupakan produksi PT Pindad yang merupakan jadi andalannya produksi PT Pindad.
Dan senapan ini sekarang sudah banyak digunakan oleh satuan-satuan oleh TNI.
Beberapa bagian dari senapan itu adalah, ini adalah popornya, ini adalah rumahnya.
Jadi proses pemicu peluru itu ada di badan sini dan kemudian ini adalah larasnya.
Ini adalah kokangannya, picu.
Dan ini adalah safety-nya.
Senapan SS2 ini memiliki safety, terus tembakan ini tembakan tunggal, dan ini adalah tembakan auto, full auto.
Jadi ketika di full auto, ketika picu ini menekan terus, maka seluruh peluru yang ada di magazine ini akan terhambur keluar ke sana.
Kami didampingi oleh instruktur menembak dari PT Pindad.
Selain mengajarkan penggunaan senjata, instruktur memastikan faktor keamanan.
Udah klek masuk, lepas saja.
Oke. Agak deg-degan sebenarnya.
Nah, kini saatnya menembak.
Menembak senjata bukan hanya sekedar olahraga menggunakan otot.
Ada seni mengelola nafas, fokus, dan kesabaran.
Sekarang kita akan coba melihat perkenaan tembakan saya tadi.
Untuk groupingnya sih masih kurang bagus sebenarnya ya.
Bapak terlalu cepat ini, Pak.
Terlalu cepat, terlalu nafsu berarti ya.
Masuk Bapak itu.
Demikian tadi saya mencoba senapan SS2 dan rasanya bagi saya penembak yang awam, senapan SS2 ini cukup menyenangkan, cukup.
Hentakannya tidak terlalu besar seperti senapan.
Senapan yang lainnya dan cukup nyaman untuk tubuh saya yang tidak terlalu tinggi dan terlalu besar ini.
Selain senapan, PT Pindad juga memproduksi pistol.
Produk pistol andalan mereka saat ini adalah G2.
Hingga kini, produksi pistol dan senapan masih menjadi sumber pendapatan terbesar PT Pindad.
Di masa mendatang, Pindad juga berupaya melakukan ekspor.
Terus terang ada tiga zona di belahan dunia yang menjadi fokus.
Satu adalah kita bisa bilang Asia Tenggara.
Lalu yang kedua Middle East.
Yang ketiga itu adalah Afrika.
Meski sudah menjuarai berbagai turnamen, Pindad tak boleh terlena dan berpuas diri.
Berbagai penyempurnaan harus tetap dilakukan agar produksi senjata PT Pindad tetap bisa mengikuti perkembangan zaman.
Iwan Hermawan, Bandung.